Pound fit adalah salah satu olahraga yang berasal dari Amerika Serikat.
Jenis olahraga kardio ini memadukan aneka gerakan mulai yoga, pilates, hingga dance dengan latihan kekuatan.
Ciri utama Poundfit adalah gerakan yang terinspirasi oleh permainan alat musik drum.
Karena itu, gerakan Poundfit menyertakan alat serupa stick drum yang diberi nama Ripstick sebagai komponen utama.
Gerakan poundfit dilakukan dengan cepat sembari mengikuti irama musik.
Ada sejumlah gerakan dasar seperti squat untuk melatih otot paha dan kaki.
Serta gerakan menabuh drum untuk melatih otot lengan.
Dan ternyata mengikuti olahraga pound fit ini cukup melelahkan juga ya.
Secara gerakan ini memang mirip dengan aerobik, namun dengan tambahan alat berupa ripstick.
Olahraga ini bisa menjadi pilihan bagi Anda yang ingin menurunkan berat badan dan juga tetap sehat.
Latihan pound fit biasanya berlangsung selama 1 jam.
Dengan berbagai gerakan yang menyasar seluruh bagian tubuh,
Olahraga ini dinilai cukup efektif menurunkan berat badan karena bisa membakar 300 hingga 800 kalori.
Di sini kita lebih ke bagian paha dalam, untuk bagian ke dada, ke chest up juga, ke bagian perut.
Jadi ada beberapa macam gerakan yang memang kita banyak sekali gerakannya kita bentuk ya.
Kita bentuk di sini.
Betul, untuk kaki dan paha dalam.
Tentu, tentu sangat efektif banget untuk menurunkan berat badan.
Bagi sebagian warga, melakukan olahraga pound fit yang dinamis menjadi tantangan tersendiri.
Namun olahraga itu juga dinilai lebih menyenangkan jika dilakukan berkelompok.
Kalau di awal-awal itu.
Pasti bakal capek-capek banget.
Khususnya di bagian paha sama lengan.
Tapi habis itu rasanya seger.
Pokoknya lebih enak lah badannya.
Pertama, alatnya ini apa namanya beda ya.
Kita pakai alat namanya ripstick.
Terus banyakan juga.
Terus kayak ngedance juga kayak gitu.
Terus di outdoor gerakannya beda-beda.
Ngikutin ritme musik, jadi seru banget.
Di Kota Bandung, Jawa Barat,
Olahraga pound fit biasanya dilakukan oleh komunitas di berbagai ruang terbuka.
Seperti lapangan Saparua dan pusat belanja.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.